Sama warga supaya sama-sama melarang si Badar masuk masjid. Ntar ada premanisme dalam masjid.
Gimana? Pak Haji ngomongnya premanisme. Ya gayanya ngasih duit goceng aja pakai premanisme.
Lebay. Kagak usah dibahas deh. Itu duit gua tarik lagi apa lu berjalan nih? Oh, lu juga bisa.
Ini ya, kita sabar aja dulu, jangan keburu nafsu. Ntar abang dikit-dikit nabung, ya. Yang.
Penting sekarang lu tenang aja dulu. Gimana?
Kalau pakai celengan emak aja, itu kayaknya isinya cukup tuh buat kontrak toko. Masya.
Allah, Mak. Katanya tuh tabungan mau buat pergi umroh. Yang suka ngebelokin niat. Nggak boleh ya.
Bukannya nggak boleh, nggak baik. Apalagi niatnya buat umroh. Ya udah yang sabar ya, Rok ya.
Tapi Roh kepikiran tempat stand itu. Nafsu sih, nafsu tuh. Abang ah. Aduh.
Eh, Korma, kenapa lo anterin gua pulang? Pan kita punya berita bagus buat Haji Muhyiddin. Kalau Haji
Kecopetan dan kagak bisa nyewa tempat di mall.
Oh, pasti Pak Haji Muhyiddin senang.
Seneng banget nih kalau informasi ini informasi yang terbaru dan termahal.
udah jangan banyak mulut ayo cepetan ah
Mau nyari duit rokok ya?
Ya, nusuk banget tuh omongan.
Masa kelas kita kelas uang rokok?
Pak Haji, kita punya informasi bagus.
Kalau Pak Haji nyewa orang profesional, bayarannya mahal.
Murah banget sih berita kita informasinya.
Ah, anggap aja itu sedekah gua.
Untuk anak yatim pagi ini.
Emang kita kaum duafa apa?
Gue mau kasih tau sama lo berdua.
Si Sulam bikin ulah lagi.
Sekarang dia mau ngotorin masjid kita.
Maksudnya dia bawa sampah ke dalam masjid.
Ih, jorok amat tuh orang ya.
Bukan itu maksud gue.
Dia seenaknya nyuruh preman sholat di masjid kita.
Badar sih badar.
Kalau gitu Pak Haji.
Harus buru-buru kita cegah si Badar supaya kagak masuk ke masjid.
Supaya sama-sama melarang si Badar masuk masjid.
Ntar ada premanisme dalam masjid gimana?
Ya gayanya ngasih duit goceng aja.
Kagak usah dibahas deh.
Itu duit gua tarik lagi apa lu jalan nih?
Dasar makhluk lu.
Kenapa sih lo?
Perasaan Roh berat banget.
Habis kayaknya semuanya udah direncanain, Bang.
Saya bukannya nuduh, Bang.
Kok Roh curiga banget sama Badar teman abang itu?
Mulai deh lo.
Bukan gitu, Bang.
Pencopet itu sekongkol sama Badar.
Kan Badar tahu kalau kita mau punya toko di mall.
Lu nuduh orang kayak begitu.
Kalau kenyataannya nggak benar, itu namanya.
lo tau kan
Fitnah tuh paling dibenci sama Allah.
Makanya bang, supaya nggak jadi fitnah, nggak ada salahnya kan abang cari tahu.
Apa Badar itu cuma kedok doang, mau jadi tobat atau sungguhan?
Lo maksa gue nih buat nanya ke si Badar.
Udah.
Gue tanya ntar.
Lu nuduh gua, Lam. Kalau gua dalang pencopetannya Porodia.

Gue bakal ngebuktiin ke lu lah. Kalau gue bener-bener mau tobat, gue datang.
Ke sini bukan buat nyari untung atau mau ngerampok tempat ini, Lam.
Gue juga sadar kok, orang-orang kayak gue bakal susah diterima kalau gue mau tobat.
Kalau boleh tahu, di mana Mpok Rodia kecopetan?
Ya, siapa tahu aja ada yang gua kenal di sana.
Oh, bini gue kecopetan di mall deket Pengkolan yang ke Cililitan tuh.
Oh, itu mah daerah pegangannya si Kontet.
Iya, dia itu kan yang ngumpulin anak kecil buat jadi pencopet juga.
Gue kenal baik kok sama dia.
Ntar gua tanyain dah sama anak-anak itu.
Siapa tahu masih megang dompetnya poro dia.
Gue pamit dulu ya, Lam.
Lu sih, gue jadi kagak enak ngomongnya sama si Badar tadi.
Dia kecewa banget sama gue.
Kayaknya gue gak percaya sama dia.
Emak sakitnya udah mendingan?
Sekarang emak kelihatannya lebih seger kok.
Biasanya tuh emak paling gesit kalau kita mau berangkat pengajian.
Dia pasti suka.
Kalau yang ngisi Rumana, emak nggak pernah absen, Bu.
Iya, ibu juga sangat suka.
Apalagi Rumana tuh.
Masih muda, agamanya pintar.
Ayah nggak tahu deh, Bu.
Itu urusan anak muda.
Tapi denger-denger sih kayaknya Rumana udah dijodohin sama bapaknya, Haji Muhyiddin.
Sayang sekali, padahal dia pasangan serasi.
Rumana sekolahnya di luar negeri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Cara mensyukuri nikmat Allah berikutnya.
Itu adalah jadikanlah kenikmatan itu menjadi jalan pendekat kepada Allah.
Jika orang bersyukur memiliki keturunan,
Maka kita harus menjadikan keturunan kita itu menjadi dekat dengan Allah.
Menjadikan anaknya soleh, solehah, dekat.
Dengan Allah.
Taat beragamanya dan berbakti kepada orang tua.
Apa saya boleh ikut pengajian, Bu Ustazah?
Ya Allah, ngapain ya dia datang ke pengajian Rum?
Kamu kok